Dewa United akan menghadapi Rans Cilegon dalam turnamen pramusim Piala Wali Kota Solo.
Klub berjuluk Tangsel Warriors itu akan datang ke Stadion Manahan.
Berbekal tiga laga uji coba melawan Borneo FC, Barito Putra dan juga Persik Kediri.
Pelatih Kas Hartadi pun mematok target melaju hingga semifinal.
Dewa United FC terus mempersiapkan diri untuk tampil dalam turnamen pramusim bertajuk Piala Wali Kota Solo 2020.
Yang diikuti 4 klub Liga 1 dan 4 klub Liga 2.
Menggunakan sistem gugur, Herman Dzumafo dan kawan-kawan akan langsung menghadapi klub Liga 2 lain milik Raffi Ahmad, yaitu Rans Cilegon FC.
Pelatih Dewa United Kashartadi mengaku persiapan timnya sejauh ini berjalan baik.
Terlebih setelah menjalani tiga laga uji coba melawan Borneo FC, Barito Putera, dan Persik Kediri dalam Tour de Java selama minggu pertama Juni 2020.
Setelah mengevaluasi timnya, pelatih Kas Hartadi berani mematok target.
Menembus empat besar Piala Wali Kota Solo.
Saya punya tujuan untuk uji coba itu supaya Dewa United mempunyai defense yang kuat.
Komposisi pemain menurut saya sudah aman.
Target istilahnya nggak muluk-muluk, yang penting kita bisa masuk semifinal, syukur kita bisa ke final.
selain itu klub liga dua lainnya
Selain itu, klub Liga 2 lain.
Yang akan tampil pada Piala Wali Kota Solo adalah Persis Solo dan PSG Pati.
Sementara itu, empat wakil Liga 1 adalah Arema FC, Persib Bandung, Bhayangkara Solo FC, dan Bali United.
Turnamen pramusim yang diinisiasi Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka itu akan berlangsung pada 20 sampai 26 Juni nanti di Stadion Manahan Solo.